Kita ke informasi pertama, antusias warga untuk melakukan booster meningkat setelah booster dijadikan syarat untuk mudik.
Warga mendatangi sentra vaksin, salah satunya di RSUD Mampang, Jakarta Selatan.
Setelah pemerintah melonggarkan kebijakan mudik lebaran dengan menghapus tes PCR dan juga antigen dan mengganti dengan vaksin lengkap dan juga booster.
Seperti inilah antusias masyarakat yang semakin tinggi untuk bisa melakukan booster.
Selain itu juga bagi warga muslim yang berpuasa tak perlu khawatir untuk vaksinasi dan juga tes PCR atau antigen.
Pasalnya, Fatwa MUI nomor 13 tahun 2021 telah memperbolehkan vaksinasi dan juga tes swab untuk dilakukan saat berpuasa.
Sejak pelonggaran aturan mudik berlaku, RSUD Mampang ramai dikunjungi warga.
Pihak RSUD Mampang mengaku terjadi lonjakan peserta vaksin 3 hingga 4 kali lipat.
Sebelum aturan itu berlaku,
Tetap melayani vaksinasi saat Ramadan dari pukul 8 hingga 12 siang dari Senin hingga Sabtu.
Di sini untuk vaksinasi dari minggu yang lalu untuk beberapa minggu ini memang cukup naik tajam.
Biasanya kita 150 sampai 200, ini bisa sampai 350 sampai 400.
Jadi salah satunya adalah satu memang karena syarat mudik, yang kedua juga karena mau sekolah.
Meski dilakukan vaksinasi saat Ramadan, masyarakat pun mengaku tak khawatir melakukan vaksinasi maupun tes swab.
Aturan booster sebagai syarat mudik Lebaran menjadi salah satu alasan utama mereka melakukan vaksinasi.
Sangat khawatir gitu, makanya juga lebih baik mencegah dengan booster ini gitu.
At least kalau misalnya mudik atau ada perjalanan keluar kota nggak perlu PCR ataupun antigen.
Saya ke sini untuk.
Vaksin booster untuk Moderna.
Untuk persyaratan mudik kan pemerintah ini menganjurkan yang mudik kita harus booster dulu.
Aturan resmi terkait pelaksanaan mudik tertuang dalam Surat Edaran Menteri Perhubungan dan Penanganan COVID-19.
Badan Litbang Perhubungan juga memprediksi akan ada 79 juta orang yang akan pulang kampung pada Lebaran tahun ini.
Nova Nayantaka, Devi Fitriani, Jakarta.